Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa menjadi saksi dalam persidangan kasus jual beli jabatan di Kementerian Agama.
Kofifah datang pada pukul 10 waktu Indonesia Barat setelah tidak hadir dalam dua panggilan persidangan sebelumnya pada tanggal 19 dan 26 Juni 2019.
Kofifah Indar Parawansa akan menjadi saksi untuk dua terdakwa kasus jual beli jabatan di Kementerian Agama, yaitu Haris Hasanuddin dan Muhammad Mu'afak.
Sebelumnya, nama Kofifah disebut dalam kesaksian mantan Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahur Muzi atau Romi.
Romi menyebut Khofifah adalah salah satu orang yang merekomendasikan Haris Hasanuddin untuk menjadi Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Jawa Timur.
Selain Khofifah, ada 10 orang saksi lainnya yang akan dimintai keterangan untuk kasus jual beli jabatan di Kementerian Agama pada hari ini. Langsung kita menuju ke Pengadilan Tipikor Jakarta, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Ratih Aulia. Ratih, apakah dalam keterangan yang disampaikan Gubernur Jawa Timur
Khofifah Indar Parawansa menyebutkan sesuai dengan apa yang dikatakan Romi bahwa Gubernur Jawa Timur ikut merekomendasikan Kepala Kantor Wilayah Departemen Agama Jawa Timur.
Selamat siang, Alfian.
Hari ini memang dijadwalkan Khofifah Indar Parawansa, Gubernur Jawa Timur.
Untuk hadir dimintai keterangan terkait dengan kesaksiannya untuk dua terdakwa dalam kasus jual beli jabatan di Kementerian Agama.
Ini dua terdakwa tersebut adalah yang pertama adalah Haris Hasanuddin yang merupakan Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Jawa Timur.
Dan yang kedua adalah Muhammad Muafak yang merupakan Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Gresik.
Dan sidang sendiri tadi baru dimulai sekitar pukul 11.30 dan jaksa penuntut umum belum memberikan pertanyaan.
Atau apa pun kepada Hovifah dan sidang terlebih dahulu diskors dan ditunda sampai dengan pukul 1 waktu Indonesia Barat nanti.
Dan di sini sendiri tadi sesuai dengan apa yang sebelumnya dibilang bahwa Khofifah dijadikan saksi dalam persidangan ini.
Itu terkait dengan kesaksian mantan Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan, yaitu Romahur Muzi.
Di mana Romahur Muzi menyatakan bahwa Khofifah adalah salah satu orang yang merekomendasikan nama Haris Hasanuddin.
Kepala Kantor Kementerian Agama Wilayah Jawa Timur.
Namun Romi sendiri juga pernah menyatakan bahwa Hovifah juga sempat mempertanyakan kepada Romi terkait dengan perkembangan dari nominasi seleksi jabatan di Kementerian Agama tersebut.
Selain dari Romi, kesaksian yang juga menyebut nama Hovifah adalah kesaksian dari Menteri Agama, yaitu Lukman Hakim Saifuddin.
Lukman sendiri menyebutkan bahwa yang mendapatkan rekomendasi nama Haris itu berasal dari
Hovifah melalui Romi.
Namun sekali lagi Lukman menegaskan tidak pernah mendengar langsung rekomendasi dari Romi untuk nama.
Maksud saya dari Hovifah untuk nama Romi.
Melainkan mendengar rekomendasi tersebut melalui Romi dan tidak langsung dari Hovifah.
Sebelumnya, dalam persidangan sebelumnya, jaksa penuntut umum dari KPK juga telah mendakwa Haris Hasanuddin.
Telah melakukan suap kepada Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin dan juga mantan Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan.
Romahur Muzi, ia mendakwa bahwa Haris memberikan uang sebesar 325 juta.
Di mana 325 juta tersebut dengan rincian 225 juta diberikan untuk Romi dan 70 juta diberikan untuk Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Diberikan secara terpisah oleh Haris untuk terkait dengan seleksi jabatan.
Agar dirinya terpilih menjadi kepala kantor wilayah Kementerian Agama di Jawa Timur.
Sebenarnya Haris seharusnya tidak lolos seleksi administrasi karena syarat dari terpilihnya menjadi kepala kantor Kementerian Agama wilayah Jawa Timur adalah tidak sedang dalam sanksi disiplin atau dalam selama 5 tahun.
Sedangkan memang Haris sendiri sedang dalam masa mendapatkan sanksi disiplin tersebut.
Di mana seharusnya Haris ini tidak lolos seleksi administrasi.
Namun akhirnya harus lolos seleksi administrasi.
Dan Haris terpilih menjadi kepala Kanwil Kemenak Jatim tersebut.
Selain itu juga dari keterangan yang disampaikan bahwa dakwaan dari jaksa penuntut umum KPK untuk Muhammad Muafaq juga telah memberikan uang atau melakukan suap kepada Romi sebesar 91,4 juta rupiah terkait dengan seleksi jabatan untuk dirinya menjadi.
Menjadi Kepala Kantor Kemenag Kabupaten Gresik. Alfian. Baik, terima kasih Ratih Aulia dari Pengadilan.